Satu hari lagi aku terbebas.
Apa rencana lo setelah keluar dari sini?
Apa penjara udah buat lo jadi insaf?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
Sehingga aku terjebak dan dijebloskan ke penjara.
Kurang ajar kau. Lepas dulu, Pak. Sebentar aja lepas. Ayo jalan. Jangan macam-macam kamu. Ayo, tunggu pembalasan kurang. Tunggu, awas.
Lo perlu bantuan apa aja, lo hubungin.
Pokoknya setelah kau keluar.
Penjara ini kau harus.
Temui aku. Beres tuh.
Akan sama-sama buat rencana yang
Lebih dahsyat. Itu.
Tony kan? Iya. Kau udah bebas ya? Iya. Iya. Katanya 8 tahun. Wah, ini pasti ada permainan.
Ya mungkin. Gawat, kamu.
Kita bakal jadi sarang maksiat lagi nih. Makanya.
Anak lu jaga supaya hati-hati.
Sekalian beritahu kepada warga bahwa Tony udah keluar supaya lebih was-was.
Pertemuan ini harus kita rayakan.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
Jadi kita bisa secepatnya beraksi lagi, Bos.
Belum apa-apa, mereka sudah pada ketakutan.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
Bukan setan, Bos, tapi dedemit.
Jangan bercanda kau. Aku lagi kesal nih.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
Ayo, ayo. Udah dah, tenang aja. Kita minum.
Wah, ada pesta rupanya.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
Dia datang ke sini mau bergabung dengan kita.
Dia punya rencana besar yang bakal nguntungin kita.
Wah, rencana apa, Bos?
Ayo, bicara kau, biar teman-teman tahu rencana kau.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
Lo cuma punya dua pilihan.
Pengedar, atau alap-alap. Terserah yang mana yang lo pilih.
Aku mau dua-duanya.
Ron, warga di sini sebetulnya cukup kaya dan potensial buat bisnis gitu.
Dulu pernah aku jalani.
Tapi sayang, aku keburu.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
Sama yang gituan aja lo jiper.
Polisi aja sampai frustasi kalau urusan sama gue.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
Dan ilmu kebal.
Udah level tinggi, men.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
Dari suhu gue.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
Ron, sebenarnya aku perlu juga buat ngelindungi diri kalau lagi apes.
Kalau gitu, besok kita berdua pergi ke sana.
Aku kepingin punya ilmu kebal, Mbah.
Apa pun syaratnya aku sanggup.
Cuma ilmu kebal itu tidak bisa diturunkan secara langsung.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
Jadi harus diturunkan secara bertahap. Bersedia?
Ya, gue juga dulu kayak begitu.
Gue kebal kayak sekarang.
Setelah 5 tahun berguru sama Mbah.
Wah, lama banget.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
Iya lah, Mbak.
Kalau emang itu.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
Emangnya aku mau jadi pengemis yang harus dikasihani?
Tapi nggak kasihan-kasihan amat kan, Pak?
Dengerin aja apa kata Mbah.
Iyalah, Mbak.
Sekarang coba kamu pejamkan mata.
ya pak kata mba
Hei, brengsek, berhenti sembarang.
Loh, Mas Rangga kok sudah pulang?
Sebentar aja lepas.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
Jangankan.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
Dan aku yakin ilmu kamu bisa diterapkan di masjid di kampung ini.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
Saya mau, insya Allah.
hoho tempat lunak